Selanjutnya, Saudara, sebuah kecelakaan kerja menimpa seorang pria saat bongkar tower telekomunikasi di Tegal, Jawa Tengah.
Korban tewas setelah terjepit selama 3 jam di tower itu.
Tim gabungan terus berupaya untuk menolong Aris, seorang pekerja yang tengah membongkar tower telekomunikasi di Tegal, Jawa Tengah.
Namun sebuah kecelakaan mengakibatkan Aris terjepit.
Rabu pagi itu, Aris berencana membongkar tower bersama 6 rekannya.
Tiba-tiba rangka besi tower ambruk dan menjepit Aris hingga tewas.
Proses evakuasi berlangsung hingga 3 jam lantaran korban yang berada di ketinggian 50 meter dan menyulitkan tim penolong.
Mengangkat besi kita secara manual.
Jadi tadi kita menyiasati yang di atas, gimana caranya korban bisa lolos, lepas dari jepit itu.
Korban masih dinyatakan hidup, kemudian proses evakuasi saat sampai di bawah sekitar evakuasi 3 jam, korban sudah tidak bernyawa.
Setelah berhasil dievakuasi, jenazah korban dibawa ke RSUD Susilo Slawi untuk diotopsi.
Sementara itu polisi terus mendalami kasus ini untuk memeriksa apakah ada unsur kelalaian.
Yuli Ardianto, Kompas TV, Tegal, Jawa Tengah.